Grab Indonesia akan memberikan diskon perawatan kendaraan sebagai salah satu kesepakatan dari pertemuan Kementerian Perhubungan dan operator aplikasi transportasi online.
Managing Director Grab Indonesia Rizky Kramadibrata mengatakan Grab akan menetapkan kenaikan pendapatan dan tarif akan disesuaikan dengan lokasi.
Rizky menambahkan menaikkan tarif akan berdampak pada pendapatan pengemudi karena konsumen akan berkurang.
Saat ini tarif per kilometer Grab masih berkisar kurang lebih Rp2.000 per kilometer.
Pendapatan itu bisa dinaikkan dari apa? Tentunya dengan teknologi itu sangat bisa.
Jumlah order yang diberikan oleh Grab itu melalui teknologi kita, kita bisa memberikan jumlah order yang lebih banyak.
Kemudian dari segi unsur-unsur dari tarif itu sendiri banyak sekali sebetulnya dari segi teknologi unsur-unsur tarifnya yang bisa diperbaiki.
Kemudian bisa juga dengan menurunkan cost-nya, menurunkan yang kita berikan kepada mitra-mitra pengemudi.
Banyak layanan-layanan di sini untuk menjadi diskon juga.
Untuk kegiatan sehari-harinya dia dalam melayani penumpangnya.
Itu kalau di kita kita sebutnya cost to serve-nya.
Biaya yang dia keluarkan untuk memberikan layanan.
Kita berikan layanan untuk diskon maintenance.

banyak terdapat dokter disini

arna rasanya banyak banget